Dan saya tidak gentar. Saya ingin menghilangkan kemiskinan dari bumi Indonesia.
Dan kita mulai dengan memberi makan untuk anak-anak kita, saudara-saudara sekalian.
Sudah saya pelajari, pakar-pakar membenarkan uangnya ada, uangnya cukup, dan kita akan buktikan bahwa kita bisa melaksanakannya, saudara-saudara sekalian.